Dari Jawa Barat kita ke informasi dari Jawa Timur, Saudara.
Dalam rangka memperingati Hari Kartini,
Sebanyak 1.000 orang perempuan mengikuti peragaan busana kebaya Kartini.
Peragaan busana kebaya Kartini bahkan memecahkan rekor muri.
Sekitar 1.000 orang perempuan mengikuti peragaan busana kebaya ala Kartini.
Di Jalan Pahlawan, Kota Madiun, Jawa Timur.
Dalam rangka memperingati Hari Kartini yang jatuh setiap tanggal 21 April.
Peragaan busana Kartini ini memecahkan rekor muri.
Dan tercatat di Museum Rekor Indonesia.
Dengan catwalk atau panggung peragaan busana terpanjang di Indonesia.
Tak tanggung-tanggung, catwalk yang digelar mencapai panjang 1 km lebih.
Selain peringatan Hari Kartini.
Peragaan busana kebaya juga sekaligus untuk melestarikan kebaya.
Yang merupakan pakaian tradisional asli dari Indonesia.
Ya, acara hari ini kita.
Mengadakan rekor muri catwalk terpanjang 1 kilo lebih.
Dan kebaya menyongsong ini ada 1.000 lebih yang kebayaan.
Salah satunya seorang ibu harus menjiwai Kartini.
Akan memakai kebaya ala Kartini. Ini yang kita lakukan hari ini. Alhamdulillah hari ini kita.
Peringatan Hari Kartini juga digelar di Makassar, Sulawesi Selatan.
Di sini peringatan Hari Kartini dimeriahkan dengan perlombaan memasak makanan sehat.
Untuk keluarga dengan menggunakan kompor listrik.
Memasak makanan sehat ini pun menjadi tantangan tersendiri.
Lantaran para peserta harus memikirkan.
Tingkat kematangan dan kandungan gizi vitamin yang ada di dalam masakan tersebut.
Diharapkan peringatan Hari Kartini ini sebagai momentum.
Untuk membuat para perempuan di Indonesia berkarir sama dengan kaum pria.
Itu kita melaksanakan kreasi lomba makanan.
Lomba kreasi menu makanan sehat yang menggunakan kompor induksi.
Jadi kenapa menggunakan kompor induksi?
Karena memang di era sekarang.
Itu kita sudah harus menggunakan electrifying lifestyle.
Yaitu bertransisi dari ke green energy.
Yaitu salah satunya untuk di rumah kita itu menggunakan kompor induksi.
Dalam menyiapkan menu makanan sehat untuk keluarga.